Umat beragama dalam perayaan Paskah tahun ini terlihat dari indahnya sebuah taman di kota Manado. Taman bertema Paskah ini adalah karya umat Nasrani yang dibantu pemuda jemaah masjid setempat.
Taman yang terletak di Jalan AA Maramis di lintas arah Bandara Kota Manado ini menjadi bukti keindahan toleransi yang ada di Indonesia.
Bagaimana tidak, taman bertema Paskah ini tidak hanya dibangun oleh umat Nasrani,
Namun juga berkat bantuan tangan kreatif pemuda Masjid Al-Muhajirin.
Ruslan, salah satu pemuda Masjid Al-Muhajirin mengaku sukarela ikut bekerja bakti saat pembuatan Taman Paskah ini.
Dimulai pada awal Maret lalu.
Ia bersama pemuda masjid lainnya sudah terbiasa dengan kehidupan rukun dan damai bersama umat Nasrani di Kota Manado ini.
Baku tolong menolong, kang. Turut membantu. Turut membantu. Apa harapannya? Mungkin ke depannya sama umat beragama dapat saling menjaga.
Hal ini ditanggapi positif oleh Dewan Gereja dan Jemaat Gereja Masehi Injil di Minahasa atau GMIM Rondor Paniki.
Mereka ikut membantu.
Mereka saling membawa.
Anak-anak muda bakti apa bersih-bersih semua.
Yang merancang pertama-tama anak-anak muda Muslim dan Kristen.
Yang muslim ikut.
Sama-sama membaur sini.
Sini toleransi umat beragama bagus.
Yang dikenal dari dulu kan aman di Sulawesi Utara ini.
Manado ini aman.
Anak-anak muda yang berkumpul-berkumpul dari main bola, dorang langsung.
Biaya yang dibutuhkan untuk membuat Taman Paskah ini sekitar 20 juta rupiah.
Yang diperoleh dari dana gotong royong Jemaat GMIM Rondor Paniki bersama masyarakat.
Michelle Dejongker, Manado, Sulawesi Utara.